Desember 2019, sebuah pom bensin mini, rumah dan mobil di Pasuruan, Jawa Timur hangus terbakar.
Diduga penyebab kebakaran disebabkan karena korsleting pada mesin pom bensin mini.
Meski tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini,
Kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Hingga kini Pertamina memang tidak melegalkan bisnis pom bensin mini yang disebut Pertamini itu.
Sebabnya pom bensin Pertamini memang tidak terjamin keamanannya.
Untuk solusinya, Pertamina menggandeng perusahaan pabrik senjata PT Pindad.
Untuk membuat stasiun pompa bensin mini yang disebut Pertashop. Kalau selama ini kan sejauh yang saya tahu, yang saya mengetahui gitu, yang ada di kampung saya gitu ya, itu ada namanya Pertamini. Nah, Pertashop sama Pertamini ini bedanya apa? Nah, itu.
Di Pertamini itu adalah salah satu contoh yang memang sedang kita perbaiki. Di sana ada beberapa prosedur yang melakukan hal yang berbahaya. Jadi potensi-potensi bahaya kebakaran itu sangat besar.
Sedangkan ini kita menggunakan teknologi tangki khusus.
WR 2085 itu kita bisa membuat sebuah apa istilahnya, proteksi.
Di mana apabila terjadi kebakaran atau potensi kebakaran itu pasti terlindung semuanya.
Jadi ini sudah teruji.
Jadi kita uji dengan kita bakar lebih dari 1.100.
Jadi si
Mertasum ini sebelum bisa masuk ke pasaran kita bakar dulu.
Kita bakar dulu untuk ujinya, salah satu ujinya.
Untuk mendapatkan sertifikasi.
Ujinya dibakar selama 1,5 jam. Oke.
Pertashop memiliki bobot sekitar 4,7 ton.
Sehingga mudah untuk dimobilisasi menggunakan truk.
Karenanya, selain untuk usaha kecil dan menengah,
Pertashop juga bisa diturunkan ketika terjadi kemacetan panjang di jalan tol.
Seperti saat arus mudik Lebaran.
Salah satunya di Badung, Bali.
Sementara di Mengwi, Pertashop yang ada di Mengwi.
Kita dapat bantuan dari pemerintah pusat melalui Pertamina.
Kita di Desa Mengwi cukup antusias menerima dengan adanya Pertashop ini.
Hingga kini Pindad Engineering sudah menyelesaikan 100 unit Pertasop dari 200 unit yang dipesan.
Sementara potensi kebutuhan Pertamina sendiri mencapai 10.000 unit.